I, saya, mama dari rumah ini, I ada pengumuman yang sangat besar. Pengumuman terbesar yang
Paling big yang ada di abad ini. I, Nyonya Rumah, hendak ingin mau menikahkan Erwin, my
Anak laki-laki dengan ayah cahaya ayah. Kopi, Pak.
Ma, tadi Pak Teddy belum selesai bicara, kok udah kamu tolak sih? Papa jadi nggak enak sama dia. Emangnya Papa
Nggak tahu ya, si Satria belakangan jadi aneh karena siapa? Karena si
Itu. Si Talita itu kerjaannya cuma manfaatin anak kita aja, Pa. Dia itu kasih harapan sama
Satria padahal dia sendiri udah tunangan. Kan nggak baik, Pak, kayak gitu. Enak aja anak kita di.
Gituin. Emang dia siapa? Ah, kamu jangan mengada-ada. Lagi pula tahu dari mana kamu? Ngada-ngada gimana?
Sih, Pak? Orang Mama dengar sendiri kok omongan si Satria sama si Agung. Katanya si Talita itu
Kerjaannya manfaatin dia. Dia ini jadi frustasi, jadi bingung gara-gara pacarannya sama orang lain.
Gituin sama anak orang. Emang siapa dia? Ah, sudahlah, kamu jangan terlalu gitu ah. Jadi nggak usah lah bantu-bantu bapaknya si Talita itu, orang anaknya.
Aja kayak gitu. Lagian kan Papa kan politikus. Politikus itu nggak boleh nyambi-nyambi jadi pengusaha.
siapa bilang kamu jangan sok tau ah
Udah politik aja lah.
Gak usah pakai ekonomi-ekonomi, bisnis-bisnis segala.
Repot nanti urusannya.
Perhiasan kamu dari mana?
Apa hubungannya sama perhiasan?
Papa, Papa, dengerin cerita aku dulu nih.
Kakak itu tadi digebukin sama preman-preman.
Papa tahu luka di mana-mana.
Aku habis ngebantuin Raka nyembuhin luka-lukanya tadi.
Aku obat-obatin semuanya.
Dan sekarang giliran Papa harus bantuin aku.
Nyelesain masalah yang ini.
Papa, ini menyangkut masalah Raka loh, Papa.
Menyangkut masalah keselamatan Raka, Papa.
Doang sih papa nyebelin banget.
Apaan sih Papa tuh?
Kamu ceritain nanti aja lagi ya.
Papa capek, Papa mau ke kamar dulu.
Mau ganti baju.
Udah deh, terserah deh.
Papa kenapa sih?
Kok Papa jadi aneh?
Ini kalau ditaruh di kuping itu geli sekali loh, Mas. Ya kan?
guluh ayam mas
Apaan lagi sih?
Ada sesuatu something nih antara between Erwin and Ayah Cahaya Ayah.
Kapan coba terakhir kali lihat anak laki?

ayah mau ikut
Kayak begitu.
Kok bisa ya si Ayah?
Atau jangan-jangan Erwin udah lupa sama Anggrek, Ma.
You jangan bolot, please.
Cuman satu-satunya nih.
Si Ayah satu-satunya orang.
Yang bisa menghibur Erwin sekarang.
Yang bisa memberi dia kehidupan.
Udah.
Ini.
Udah pindah ya dari belakang.
Atau jangan-jangan mau bercandain Papa?
Ya. I serius, Papa.
Papa ini nggak ngerti deh jalan pikiran mama ini.
Mama ini kan paling benci sama si Ayah.
Kalau udah dimarah-marahin.
Sampai nggak berperi kemanusiaan.
Ya, sekarang tiba-tiba.
Mama mau jodohin anak kita Erwin sama Ayah.
I bikin you ngerti sekarang.
Ayah Cahaya itu cuma pembantu.
Tapi ada tapinya.
Pembantu kelas elit.
Penggemar fansnya ujubune.
And dari semua pelosok dunia, Papa.
Dari tukang ojek.
Yang mukanya kayak kutil.
Sampai anak baik-baik.
Eh, sekarang you lihat.
Anak kita juga.
Lihat dong.
Salah lagi.
Kalau Ayah sama Erwin.
Ada bonusnya buat Mama.
Kalau mereka jadi.
I bisa bentak-bentak.
Ayah seumur hidup.
I karena dia udah jadi mantu.
Main legal.
I nggak bakal ditangkap.
I nggak bakal disalahin.
ayah senang banget
Mama lebih stres dari papa.
I nggak stres.
Semua senang.
Sampai malam lah.
Kamu diapain lagi?
Besok baru aku ceritain.
ya tapi kenapa
Gimana cara ngasih tahu ke orang-orang rumah?
Papa, Pa, so how?
Nah, Erwin kan kakaknya.
Dia juga harus.
Apalagi dia itu sebagai penerus perusahaan.
Udah kita kawinin aja.
Jangan macem-macem deh.
Apa maunya Mama tuh gak ada yang tahu.
Pelintat pelintut mama nih.

I nggak pelintat-pelintut.
I juga tadinya pikir think I.
Setelah I think-think and pikir-pikir.
Kalau sampai tidak melakukan tes ini.
You juga pikir-pikir ya, think-think.
Nggak bisa begitu dong, Ma.
Mereka tuh cuma temenan.
Terlalu dibesar-besarkan.
Kan cinta, cinta itu akan bersemi. I know very well.
I tahu bagaimana membuatnya bersemi.
Berkembang biak, I tahu.
Nanti juga akan tumbuh sendiri kayak tanaman I.
Kita siram aja terus, kasih pupuk.
Siram, kasih.
Mendingan tidur.
Judes banget you, kayak perempuan judes.
Aku mau ketemu sama anak aku.
Aku sayang sama anak aku, lepaskan aku. Diam kamu! Ah! Nggak bisa, nggak bisa. Aduh, nggak bisa kayak gini. Gimana ya harus bebasin Mama? Aku harus bebasin Mama. Yang suruh you duduk di bawah itu siapa? Kursi. This is a chair. I suruh you duduk di atas kursi.
Ini you makan sama I di sini.
You pikir you itu tikus, I jebak-jebak you.
I nggak jebak you, manis bener I pakai jebak-jebak you.
Ah, Talita, kebetulan you ada di sini, you duduk juga.
Kok tumben banget sih?
Ajarin you.
ayo siap temen siap
eh siapa kak
Ke ruang makan yuk.
Dipanggil sama mama disuruh gabung sana.
Ayah ikut makan bareng sama kita.
Masa kakak nggak mau ikut sih?
Aku selama ini udah bikin Talita susah.
Aku kurang memperhatikan dia.
Kasihan juga sih.
Apa-apa, makan bareng aja.
Kak Erwin udah datang.
Kak Erwin udah datang. Ah. Kak Erwin udah datang, Kak Erwin.
Kak, duduk bareng, Kak.
Ayo, kok duduk di situ?
Speak, speak.
Kebetulan you datang juga.
You sit juga.
Kebetulan semua udah kumpul di sini.
I, saya, mama dari rumah ini.
I ada pengumuman yang sangat besar.
Pengumuman terbesar yang paling big yang ada di abad ini.
I, nyonya rumah, hendak ingin mau menikahkan Erwin.
Dengan ayah.
Ayah.
bisnis adik kita